Kamu pasti sembuh.
Kamu anak ayah satu-satunya. Mochi.
Menurut aku sih biasa-biasa aja.
Cerita juga gak asik.
Musik ini yang kayak diputar.
Yang dudukan yang tadi ya?
Jangan diulang lagi mulainya.
Kan kita udah jauh.
Zara mah.
Larinya duluan lagi.
Ya enggak lah.
Masa boneka hidup sih?
Itu kan cuma dramanya.
Kan dia yang mainin.
Pasti bonekanya Pak Ucok.
Iya juga sih, aku juga dengar sendiri.
Siapa tuh?
Suara apa tuh?
Apa jangan-jangan Kak Bella?
Gak mungkin Bella.
Kan Bella udah pulang duluan.
Rafa, Ali, kenapa gedor-gedor pintu gitu sih?
Lagian kok kalian baru pulang?
Kan pertunjukan bonekanya udah kelar dari tadi.
Masa peti buat nyimpen bonekanya bisa bunyi sendiri?
Sendiri.
Bisa bunyi sendiri maksudnya tuh ada musiknya gitu, kayak kotak musik gitu ya.
Bukan, Mi, ada yang ngetok-ngetok di dalam.
Ah, itu mah perasaannya Rafa aja kali.
Tapi yang lain juga pada denger kok, Mi.
Antara yakin sama nggak yakin, Mi.
Kalau segala sesuatu yang belum pasti itu.
Jangan dipikir yang macem-macem.
Nanti jadi pada takut sendiri.
Rafa, tadi kita salah dengar kali.
Nah, bisa jadi salah denger.
Ah, kalian ngobrolin Rafa.
Udah deh gini aja deh.
Pokoknya sekarang kalian kan udah selamat sampai di rumah.
Yang penting Seka abis itu bobo.
Cepat masuk, masuk, masuk.
Siapa itu yang nyetel musik?
Bisa yang disco nggak?
Atau dangdut koplo?
Geuning teh nyaut.
Ya diam aja lah.
Orang gak ada orang.
Siapa sih yang masang musik?
Ini mah jadi kebawa-bawa.
Sama ceritanya Rafa sama Ali.
Bubar, bubar, gak ada apa-apa.
Kebanyakan minum sih.
Jadi kebelet pipis mulu dah.
Kok ada suara di belakang sih?
Kayak ada maling deh.
Bella, Bella, Bella, ada apa?
Hantu boneka itu.
Ada ayah di sini, nggak apa-apa.
Tadi ada ayah di situ.
Kebanyakan nonton film horor kamu mah.
Tadi ada ayah di situ.
Tadi nolak ke aku.
Udah, kamu ngelindur itu sayang.
Udah, yuk tidur lagi yuk.
Tapi aku kebelet pipis.
Aduh, gimana caranya ini?
Nggak bisa dipending.
Agak menuju subuh gitu. Ya.
Ya, ntar keburu ngompol.
Ya udah pakai pampers waktu bayi ya.
Pertunjukan Pak Wicak.
Nggak kalah loh sama yang di TV-TV.
Gerakan bonekanya aja cakep banget.
Apalagi celotehannya Pak Wicak.
Wah, luas banget, Pak.
Orang yang main bonekanya tuh Pak Ica kok.
Ya gara-gara bonekanya itu.
Jadi maksud.

Maksud saya bukan itu, Pak.
Golek yang digunakan oleh Pak Wicak itu.
Bukan boneka biasa.
Dari anak yang sudah meninggal.
Masa sih, Pak?
Waktu itu ada seorang bapak.
Yang sedang menungguin.
Anak laki-laki satu-satunya yang sakit keras.
Pria itu lalu memahat kayu itu dengan sedih dan berlinangan air mata.
Hingga jadilah boneka kayu seperti sekarang.
Boneka itu mirip sekali dengan anaknya.